Jadi kita mengkoreksi, kita memberikan kemerdekaan untuk masing-masing perguruan tinggi.
Untuk memikir bagaimana nih saya mau merancang status kelulusan mahasiswa saya.
Kalau perguruan tinggi itu merasa memang masih perlu skripsi atau yang lain, itu
Itu adalah haknya mereka.